Selain koalisi Partai Gerindra, Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB, sejumlah partai juga tengah menjajaki koalisi.
Salah satunya adalah Koalisi Perubahan yang digagas Partai Nasdem, Demokrat, dan Partai Keadilan Sejahtera atau PKS.
Nasib koalisi perubahan terkesan mengambang sebab belum disepakati siapa sosok calon wakil presiden yang akan diduetkan dengan Anies Baswedan, nama calon yang telah dideklarasikan Nasdem.
Kepala Badan Komunikasi Strategis DPP Koordinator Demokrat Herzaky Mahendra Putra mengatakan, Partai Demokrat tak ingin tergesa-gesa mendeklarasikan koalisi sebab waktu yang tepat apabila seluruh pihak telah mencapai konsensus atau kesepakatan.
Kami pertama tidak ada deadlock yang kami ingin pertegas karena memang tidak ada perdebatan terkait dengan capres dan cawapres sampai dengan saat ini.
Yang ada sampai dengan saat ini adalah kita masih terus membahas kriteria dan bagaimana mekanisme.
Menentukannya. Demokrat tentunya bagaimanapun ingin mencapai kemenangan. Setiap partai di koalisi perubahan tentu juga ingin mencapai kemenangan.
Nah, kalau ingin mencapai kemenangan tentu kita semua harus mengedepankan objektivitas.
Sementara itu, Ketua DPP Partai Nasdem, Willy Aditya memastikan komunikasi antara Nasdem, Demokrat, PKS berjalan intensif dan memiliki progres signifikan.
Nasdem menunggu momentum Demokrat dan PKS yang akan segera mendeklarasikan figur capres pilihan partai, diikuti dengan deklarasi resmi Koalisi Perubahan.
Sejauh ini kami di Koalisi Perubahan juga sudah melakukan hal yang jauh lebih progres ya.
Artinya Koalisi Perubahan sudah punya capres lah setidak-tidaknya, walaupun belum dideklarasikan oleh Demokrat dan PKS.
Tapi setidak-tidaknya.
Komunikasi berjalan sangat intensif.
Yang menjadi solidarity makernya, yang menjadi figur, yang menjadi magnet utamanya itu adalah Mas Anies ya, sebagai figur capresnya.
Willy menambahkan kalau Partai Demokrat mengusung Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY dan PKS mengusung Ahmad Heriawan atau Aher.
Nasdem menyerahkan pilihan cawapres yang akan didukung sepenuhnya pada Anies Baswedan.
Sesuai dengan namanya, baik Nasdem, PKS,
Dan Demokrat sepakat akan mengusung sosok capres-cawapres yang mampu merepresentasikan perubahan serta membawa kemenangan di pemilu 2024 mendatang.
Tika Beremau, Fadli Julian, Jakarta.